Lingkung, Jalan Rahayu, Medan, Sumatera Utara. Kelompok ini sengaja menggelar latihan pada malam hari karena kesibukan para pemainnya pada siang hari. Sebagian besar di antaranya masih usia sekolah. Melihat suasana latihan tampaknya lebih menegangkan ketimbang menonton pertunjukan mereka. Pada saat latihan seperti ini, pasangan pemain kepala dan ekor masih harus menghafal gerakan yang terkadang baru mereka pelajari.
Insiden terjatuh dari tiang pun lebih sering terjadi pada saat latihan.
Kemarin pas insidennya tuh jatuh pas di sini.
Saya nggak ngebijak ini, jatuh terus ke situ, kena pinggang.
Biasa sih sebenarnya.
Tapi nggak pantang menyerah juga sih.
Sakit, sembuh langsung.
Main lagi, lanjut lagi.
Pada perayaan Imlek dari tahun ke tahun, kelompok ini sering mendapat undangan tampil di pusat belanja dan restoran.
Namun tahun ini undangan tampil lebih banyak daripada tahun-tahun sebelumnya.
Pengurus Kun Sengkang pun harus mengatur jadwal latihan agar dapat memberi penampilan yang bagus bagi penonton.
Kemungkinan kita di tahun ini udah lebih banyak job ya.
Bisa dibilang dari sebelum.
Sebelum Imlek ini kita juga udah mulai mengisi beberapa job sampai nanti Imlek ke-15.
Nah, persiapan untuk kita itu biasanya kita satu minggu ini latihan 3 kali, 4 kali gitu.
Nah, menuju menjelang Imlek ini, kita satu minggu ini udah sekarang dari bulan lalu itu udah sekitar hampir tiap hari.
Kecuali hari Sabtu Minggu gitu.
Kehadiran barongsai pada perayaan Imlek bertujuan mengusir roh jahat.
Serta menjemput keberuntungan.
Barongsai atau singa dalam kepercayaan Tionghoa merupakan simbol keberanian, kekuatan, dan kebijakan.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan, Sumatera Utara.